Banjir yang sempat merendam 28 kecamatan di Kabupaten Karawang mulai berangsur surut pada Kamis siang.
Tersisa 21 kecamatan yang masih terdampak banjir dan ribuan warga masih mengungsi.
Banjir yang masih menggenangi 21 kecamatan ini terjadi akibat cuaca ekstrim serta meluapnya beberapa sungai besar di Karawang.
Namun saat ini setidaknya masih ada 3.720 pengungsi yang bertahan di tempat pengungsian.
Baik yang disediakan Pemkab Karawang maupun di rumah warga.
Dari data BPBD Kabupaten Karawang, masih ada sekitar 19.000 rumah warga yang masih terendam banjir.
Dengan ketinggian air berkisar 10 cm hingga 2 meter.
Kepala BPBD Kabupaten Karawang Yasin Nasrudin menyatakan pihaknya telah mendirikan posko banjir.
Posko kesehatan, serta dapur umum bagi para korban.
Dan saat ini warga banyak yang mulai mengalami gangguan kesehatan seperti batuk, flu, demam.
Serta yang terbanyak mengalami gatal-gatal karena terkena genangan air banjir.
Yang paling tinggi ini masih di area di Desa Karangligar ini, Pak.
Untuk warga sendiri yang mengungsi?
Berapa banyak, Pak? Untuk warga kita yang masih mengungsi ini di Karangligar, kemudian di Pakis Jaya.
Ada beberapa desa, ada dua desa kalau tidak salah.
Ini masih mengungsi dan kita support untuk makannya juga tadi pagi kita kirim ke sana.